Menindaklanjuti arahan Presiden Joko Widodo, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan menegaskan.
Tarif listrik non-subsidi tidak akan naik dalam periode April sampai Juni mendatang.
Fokus pemerintah menyediakan tarif listrik yang murah bagi masyarakat menjadi dasar keputusan Jonan tidak menaikkan tarif listrik.
Guna mendukung kebijakan tarif listrik murah, pemerintah akan mengeluarkan peraturan.
Yang dapat menurunkan biaya pokok produksi listrik ataupun BPP ini biasanya kita kenal ya.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, pengoptimalan pembangkit listrik tenaga gas di Kepala Sumur.
Dan pembangkit listrik tenaga uap mulut tambang menjadi salah satu upaya yang akan ditempuh.
Untuk memperlakukan tarif listrik yang murah bagi masyarakat.